Lokasi deklarasi Erwan Saad yang di wilayah RW 03 Desa Mekarmukti dikenal sebagai Ustadz sedang tidak ada di tempat. Ketua RW 03 Supiandani mengaku tak mengetahui kegiatan tersebut. Menurutnya, Erwan maupun para jemaah tak meminta izin atau menyampaikan pemberitahuan terkait deklarasi tersebut. Sementara Ketua MUI Bandung Barat Muhammad Ridwan mengatakan kepada detik.com,
Pihaknya perlu mengecek dulu informasi tersebut ke pihak yang bersangkutan.
Baru bisa menentukan apakah deklarasi tersebut menyimpang atau tidak.
Menurutnya, perlu ditegaskan maksud dan tujuan adanya deklarasi Jemaah Tentara Allah tersebut.
Jika dirasa bakal mengganggu keamanan.
Tentu akan ditindaklanjuti dengan pelarangan oleh MUI.
Dan pihak keamanan.